Masa kampanye untuk pemilu 2024 akan dimulai dalam waktu satu bulan mendatang.
Tepatnya pada 28 November hingga 10 Februari 2022.
Itu berarti masa kampanye hanya berlangsung selama 75 hari.
Hal itu berbeda dengan masa kampanye tahun 2019 yang berlangsung selama lebih dari 200 hari.
Dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu,
Memang tidak ada aturan khusus mengenai durasi masa kampanye.
Dan penentuan durasi itu berada dalam kewenangan penyelenggaraan pemilu, yaitu KPU.
Hal ini dimaksudkan untuk meminimalisir hal-hal yang tidak diinginkan terjadi pada saat tahapan kampanye.
Karena memang berdasarkan pengalaman-pengalaman sebelumnya.
Pada saat tahapan kampanye itu sering kali terjadi fenomena-fenomena.
Yana.
Yang justru pada akhirnya merusak kohesivitas sosial di masyarakat ya.
Akibat berbeda pilihan.
Menghadapi masa kampanye yang singkat,
Partai-partai peserta pemilu 2024 di Jawa Barat telah mempersiapkan beberapa strategi.
DPW PKS Jabar meminta semua struktur partai dan para caleg untuk bekerja lebih keras.
Efisien dan efektif dalam bersosialisasi dengan masyarakat.
Kita bisa berkomunikasi dengan gaya anak muda, ya, bukan gaya orang tua. Kalau anak muda kan harus lebih santai, lebih rileks gitu ya. Kemudian juga lebih dialog gitu ya. Itu saya kira yang penting buat kita. Termasuk isu-isu yang memang jadi perhatian untuk milenial, misalnya masalah wirausaha gitu ya, kemudian juga lapangan pekerjaan.
Yang tidak kalah sekarang sedang jadi fokus adalah kenaikan harga sembako.
Sementara itu, strategi yang dijalankan oleh DPD PDIP Jawa Barat dalam masa kampanye yang singkat.
Adalah dengan lebih intensif lagi melakukan pertemuan dengan masyarakat.
Karena selama ini DPD PDIP Jawa Barat telah rutin melakukan kaderisasi dan terjun langsung ke masyarakat. Dan dengan segala konsekuensinya perintah itu harus kami Baik.
Bagaimana 75 hari itu?
Jadi ruangnya berpesta rakyat Indonesia.
Yang harus dilakukan ya kembali ke rakyat.
Kembali ke rakyat.
Dekati rakyat, sentuh hatinya.
Kasih solusi-solusi di rakyat.
Apa yang sedang terjadi sekarang ini di masyarakat?
Minimal komunikasi lah.
Minimal komunikasi politik kehadiran.
Sedangkan DPD Golkar Jawa Barat telah melakukan 3 kali pembekalan pada seluruh caleg di Jawa Barat, di antaranya.
Strategi 2 in 1, yaitu berkampanye caleg sekaligus capres yang diusung.
Dan memberikan pengarahan mengenai isu-isu juga tema-tema yang akan dibahas.
Jadi kita memberikan selain yang memang materi umum, tema umum.
Opini umum, isu umum juga ada isu-isu lokal yang kedaerahan yang kita minta.
Itu diangkat oleh mereka sebagai muatan lokal untuk bagaimana memperjuangkan kesejahteraan rakyat.
Penyelenggaraan pemilu 2024 telah ditetapkan dalam Peraturan KPU Nomor 3 Tahun 2024.
Dan akan dilaksanakan secara serentak pada 14 Februari 2022.